Publik memperhatikan penyakit kanker darah yang dialami istri Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Kanker darah yang juga sering disebut sebagai leukemia memiliki dua solusi dalam pengobatannya, yakni kemoterapi dan transplantasi yang didonorkan.
Seperti yang dijelaskan oleh dokter ahli onkologi yang mendalami soal kanker, Dr. Edi Setiawan Tehuteru.
Kanker darah diklasifikasikan menjadi tiga jenis, yakni leukemia, limfoma, dan myeloma.
Kanker darah ini disebabkan salah satunya karena sumsum tulangnya tidak mampu memproduksi sel darah merah yang cukup dan trombosit untuk memasok kebutuhan tubuh.
Karena itu letih, lesu, sesak nafas, sering mengalami pendarahan seperti mimisan, gusi berdarah hingga memar menjadi salah satu gejala awal kanker darah.
Kalau dewasa pada umumnya adalah pola hidup. Apakah seseorang mempunyai pola hidup yang baik atau tidak baik?
Nah, itulah yang menentukan apakah seorang dewasa itu terkena kanker atau tidak.
Untuk leukemia, pengobatan utamanya adalah kemoterapi.
Untuk yang mieloblastik, mau anak atau dewasa, nah ini masalahnya di sini.
Ya, apabila satu kali menjalani protokol dan dia kambuh lagi, nah tidak ada protokol backupnya lagi.
Dan itu makanya kenapa kita harus mengupayakan.
Kalau mau sembuh, pasien-pasien dengan AML ini dengan upaya yang namanya transplantasi sumsum tulang.
Harus kita akui bahwa untuk transplantasi sumsum tulang kita sudah melakukan beberapa, tapi ya itu tadi ya, masih terbatas dengan fasilitas dan lain sebagainya.
Makanya kita bisa bilang bahwa pelaksanaannya belum selancar kalau seandainya itu dilakukan di luar negeri.